Cut Darmayanti Sihombing merintis satu-satunya tempat belajar informal bagi anak usia dini di Desa Percut, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Dana awal untuk tempat belajar tersebut ia kumpulkan dari hasil bekerja sebagai buruh pabrik di Malaysia.
Saya Iqbal, saya mau jadi astronot.
Saya Amira, saya mau jadi guru.
Saya Manda, saya mau jadi artis.
Saya Rehan, saya mau jadi astronot.
Keceriaan seperti ini biasa mewarnai proses belajar di Lembaga Pendidikan Pintar Bagan di Desa Percut, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Tempat belajar informal ini didirikan oleh Cut Darmayanti Sihombing yang merintis tempat belajar ini sejak 2010.
Darmayanti mengumpulkan uang selama 4 tahun dengan bekerja sebagai buruh pabrik di Malaysia.
Untuk membangun sebuah tempat belajar.
Bagi anak-anak di desa Percut.
Jadi saya ke sini memang ke rumah saudara saya.
Memang sini banyak ikan, banyak udang.
Senang saya kemari kan, kadang-kadang mancing gitu.
Terus saya lihat mereka masih banyak yang putus sekolah, banyak yang nggak pandai baca tulis gitu kan.
Jadi sedih saya gitu.
Kok bisa gini ya? Saya tanya sholat udah pandai nak.
Nggak pandai sholat, nggak pandai baca Quran.
Jadi saya sangat prihatin sekali gitu.
Apa yang harus saya buat gitu untuk anak-anak nih biar.
Sepulang dari Malaysia pada tahun 2010.
Damayanti mulai membangun ruang belajar sederhana, rumah panggung berbahan kayu.
Ia pun mulai mengajar sejumlah anak di desa tersebut.
Di bulan pertama, ada 25 anak yang ikut belajar dengan gratis.
Belajar gitu kan, udah mulailah berkurang anak tadi.
Yang tadi 25 tinggal 20.
Kadang dijemputin, udah ngapain di sana katanya.
Bagus kamu.
Cari kerang sama ayah, yuk cari kerang kita yuk.
Udah, yuk, yuk cari kepiting yang apa ya di situ?
Mana ada sekolah nggak bayar.
Sekolah apa tuh nggak bayar katanya.
Sekolah main-main lah kalian situ katanya.
Besok udah nggak datang lagi anaknya.
Jadi dari 25 tinggal 20.
Sampai tinggal 15 lah.
Terakhir kayak tinggal 10 orang.
Di sini kan belajar kok.
Istilahnya kok nggak percaya gitu kan.
Jadi ya udahlah sekarang nak.
Nggak bisa lagi lah saya pertahankan.
Udah sekarang bayar aja 1.000.
Kan pakai bayar namanya gitu.
Udah kayak sekolah lah, pakai bayar kan.
Tak hanya kendala dari para orang tua.
Bangunan sederhana tempat belajar awal.